Sementara itu, legenda La Liga Carles Puyol saat ini tengah berada di Jakarta.
Mantan kapten Barcelona itu menyapa langsung penggemarnya di ibu kota.
Sekaligus membawa trofi Liga Champions Eropa.
Trofi yang tiga kali ia angkat kala membela Blaugrana.
Mantan kapten klub Barcelona Carles Puyol menyapa ratusan penggemarnya.
Di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Jakarta Selatan.
Puyol adalah salah satu pemain legendaris yang menjadi bagian dari tur.
Piala Liga Champions Eropa di Indonesia.
Hingga tanggal 12 Maret, para penggemar sepak bola di Jakarta.
Akan dapat menyaksikan secara langsung dan berfoto dengan Piala Liga Champions Eropa.
Salah satu piala paling bergengsi di dunia sepak bola.
It's my first time, and I'm sure we will enjoy a lot with this trophy tour. I want to invite all the football fans.
To attend the UEFA Trophy Tour by Heineken.
It will be an unmissable event.
Menghabiskan karirnya di klub Barcelona.
Puyol menjadi salah satu legenda sepak bola Spanyol.
Bersama Barcelona, Puyol yang pensiun di tahun 2004.
Telah meraih tiga kali juara Liga Champions Eropa.
Prestasi yang membuat pesepak bola yang kini sudah berusia 40 tahun ini.
Menjadi idola dari para penggemar Barcelona.
Pemain yang apa ya, sangat luar biasa lah, dia berjiwa kepemimpinan sekali di Barcelona kan.
Sekarang saya tetap mengidolakannya.
Setiap hari tuh kayak kalau ada nobar selalu nobar.
Gitu. Tapi kalau ada Puyol tuh kayak pas Puyol tahu ke sini langsung kayak excited banget gitu.
Di event ini, para penggemar sepak bola juga dapat melihat memorabilia.
Yang terkait dengan Liga Champions Eropa.
Mulai dari bola hingga jersey yang ditandatangani oleh sejumlah nama besar di dunia sepak bola.
Selain mengunjungi Jakarta, Puyol rencananya juga akan singgah di Surabaya.
Pada tanggal 13 dan 14 Maret mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Andra Anhar, Yosua Edi, Jakarta.